Ya, panitia seleksi calon pimpinan KPK telah merilis 192 nama yang lolos seleksi administrasi pimpinan KPK.
Indonesia Corruption Watch atau ICW menyayangkan pansel tidak mempertimbangkan kepatuhan melaporkan LHKPN sebagai syarat seleksi administrasi.
Ya, menurut peneliti Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan dari ICW,
Kurnia Ramadana, dokumen administrasi laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN adalah isu penting untuk mengukur integritas seorang calon yang berasal dari unsur penyelenggara negara, terutama penegak hukum.
ICW menemukan beberapa nama yang lolos sebelum memperbaharui LHKPN.
ICW juga mendorong agar setelah ini pansel lebih seksama melihat rekam jejak para calon, apakah ada catatan pernah tersangkut kasus hukum dan persoalan etik dari lembaga asalnya.
Jangan sampai figur-figur yang diloloskan oleh Pansel 192 ini ada nama-nama yang diduga pernah tersangkut persoalan etik di lembaganya terdahulu.
Lalu poin ketiga, kita masih melihat setidaknya lebih dari 10 orang yang berasal dari institusi penegak hukum.
Yang mana sedari awal ICW juga sudah menyuarakan agar nama-nama yang dicalonkan oleh Kapolri.
Ataupun Jaksa Agung lebih baik diberdayakan di institusinya sendiri.
Kenapa? Karena mengingat institusi kepolisian ataupun kejaksaan belum terlalu banyak berubah.
Kita bisa melihat dari beberapa survei ataupun penelitian yang masih menempatkan institusi kepolisian dan kejaksaan pada level terbawah dalam hal kepercayaan publik dalam melihat komitmen pemberantasan.